Kula sumungkem sujud ngarsa Kulun.
Ini cerita tentang manusia lembah.
Tentang mereka yang hidup di pelukan dua gunung sakral tanah Jawa.
Tentang orang-orang yang mengabdikan hidup untuk alam agar seimbang.
Tentang kelompok adat yang menjaga warisan nenek moyang.
Mereka dikenal dengan sebutan suku Tengger.
Bawane latri.
tentang orang orang yang mengabdikan hidup untuk alam agar seimbang
tentang orang orang yang mengabdikan hidup untuk alam agar seimbang
Legenda Gunung Semeru melahirkan peradaban manusia.
Mitologi itu terekam dalam babat kuno Tantu Panggelaran.
Yang berasal dari abad ke-15.

Konon, Gunung Semeru adalah irisan Gunung Meru di India yang menembus langit.
Puncak Gunung Meru ini bernama Mahameru, tempat bersemayam Batara Siwa.
Kala itu, goncangan hebat terjadi di tanah Jawa.
Para dewa bersepakat membawa Mahameru ke tanah Jawa sebagai soko guru.
Alkisah, tanah Mahameru yang tercecer menjadi jajaran gunung utama di tanah Jawa.
Di antaranya Gunung Kamput atau Kelut, Katong atau Gunung Lawu.
Dan Pawitra yang kini dikenal sebagai Gunung Penanggungan.
Nah, dasar inilah kemudian Mahameru atau Semeru.
Kerap menjadi satu dasar ritual bagi.
Kepercayaan-kepercayaan yang ada di tanah Jawa pada masa yang lalu.
Salah satunya adalah kepercayaan Hindu dan Buddha.
Mahameru adalah satu gunung yang suci.
Yang mana tempat daripada para dewa.
Tempat daripada hal-hal yang suci.
Dan ini selaras dengan kepercayaan asli Nusantara.
Eksistensi suku Tengger tak bisa lepas.
Dari keberadaan gunung, terutama Bromo.
Namun bagi Tengger Ranupani, Gunung Semeru.
Gunung tertinggi di Jawa adalah sumber dari kehidupan mereka.
Gunung setinggi 3.676 meter di atas permukaan laut itu.
Menjadi medium mereka mendekatkan diri dengan pencipta.
Dan Bromo adalah sarana mereka mengabdi pada leluhur.
Keduanya. Bromo, Semeru itu untuk kepentingan orang Tengen.
Daerah Bumi Ela-Ela. Apa pun kepentingan yang
Capek. Suku Tengger.
Di empat kabupaten, yaitu
Sebuah desa di Lumajang menjadi tempat terakhir bagi suku Tengger berdiam di kaki Sang Mahameru.
Ranupani, nama desa itu.
Letaknya masuk di kawasan Taman Nasional Tengger Bromo Semeru.
Lebih dari 1.300 jiwa hidup bergantung dengan keramahan alam lembah ini.
Mereka hidup di atas lahan 500 hektare.
Hidup di antara dua gunung aktif tidak membuat mereka takut.
Bagi warga Ranupani, letusan Semeru berarti berkah.
Abu vulkanik membuat lahan mereka semakin subur.
Gunung Semeru meletus pertama kali pada tahun 18.
Letusan menciptakan kawah yang dinamai Jonggring Seloko.
Sampai tahun 1967, Semeru rutin meletus.
Kini, hampir setiap 20.
Menit, Kawah Semeru memuntahkan material vulkanis.
Warga Tengger Ranupani tak pernah menjadi korban.
Baik letusan Semeru maupun Bromo.
Alam Ranupani sangat memanjakan mata.
Hamparan ladang, panorama ranu atau danau.
Dan masyarakat yang ramah menjadi pengantar rindu untuk kembali ke sana.
Selain Ranupani, ada juga Ranu Regulo.
Yang hanya berjarak 300 meter.
Bahkan di Lumajang menurut catatan sejarah.
Yang mana merupakan kawasan budaya Tengger.
Itu ada 9 di Kecamatan Senduro.
Di Kecamatan Gucialit.
Nah, sekarang ini tinggal satu desa.
Kalau menurut penelitian masa yang lalu.
Dari 11 menjadi satu desa.
Satu itu pun sekarang pecah menjadi Desa Argosari dan Ranupani.
Dahulu, Ranupani adalah dusun yang masuk wilayah Desa Argosari.
Argosari juga menjadi tempat bermukim suku Tengger Lumajang.
Suku Tengger masuk ke kawasan Ranupani pada awal abad 19.
Dulunya, daerah subur itu dimiliki seorang warga negara Belanda.
Yang membuka peternakan seluas 2.500 hektare.
Sekitar tahun 1958, peternak Belanda ini hengkang.
Selain lahan, yang tersisa hanyalah rumah yang dihuni keluarga Belanda itu.
Awalnya, Ranupani dihuni lima kepala keluarga.
Kawasan ini mulai menarik minat orang Tengger lainnya.
Sampai awal 2000, dusun ini menjadi desa sendiri.
Ada dua dusun di Ranupani, yakni Dusun Sidoadi dan Besaran.
Hidup selaras dengan alam, suku Tengger Ranupani tak banyak menuntut.
Mereka makan dan hidup dari apa yang mereka tanam.
Bagi mereka, gunung adalah orang tua yang melindungi mereka.
Karena keyakinan orang Ranupani, gunungnya meletus, malah tidak takut, malah agak mendekat.
Jadi misalnya dimarahin orang tua, ngapain kok lari?
Mendingan dekat aja dengan orang tua. Itulah prinsipnya masyarakat Ranupani.
Pro umat sami ameminto. Kan.
Kanugrahane Gusti Kang Maha Suci. Rina.
Wengi kabeh wae do nglakoni.

Gunung yang mereka sakralkan, Tengger Ranupani.
Kehidupan yang beragam, terutama soal keyakinan beragama. Agama dan adat.
Buddha dan Nasrani, agama yang dianut orang Tengger di Ranupani. Meski agama berbeda, namun mereka tetap memegang teguh tradisi leluhur, tradisi Tengger. Bagi mereka, agama adalah keyakinan.
Tradisi Tengger menjadi cara mereka menghormati leluhur. Identitas Tengger setia mereka yakini meskipun memeluk.
Agama berbeda. Tak heran, suara umat bernyanyi di gereja dan beribadah.
Di masjid terdengar di tengah ritual Tengger. Adab Tengger pun mereka pegang.
Teguh, hidup sederhana dan ramah pada siapa pun. Sarung khas masih mereka kenakan. Bukan sekedar pengusir dingin, sarung menjadi simbol identitas orang.
Tengger pada umumnya. Begitu juga dapur yang mereka sebut pawon tetap lestari. Pawon.
Menjadi tempat menghabiskan waktu setelah bekerja di ladang. Ranupani.
Mungkin selamat dari bencana hilangnya tradisi leluhur, namun ada bencana lain yang mengintip.
Pola tanam dan laju pertumbuhan penduduk tak sebanding dengan luasan lahan.
Apalagi tidak ada tradisi merantau bagi pemuda suku Tengger Ranupani.
Permasalahannya demikian dengan kepadatan penduduk, dengan tipenya mereka tidak bisa bergerak lagi.
Karena ini ada batasannya adalah pada lingkar ini. Lingkar ini adalah kawasan.
Taman nasional gitu.
Yang tidak bisa akan berkembang lagi untuk pertaniannya. Jadi.
Tapi untuk hunian juga semakin padat gitu.
Orang Tengger di sana bercocok tanam di kemiringan 45 sampai 60 derajat dengan lahan telanjang untuk menghemat lahan.
Pola tanam ini mereka lakukan selama 2 dekade.
Mereka menanam kentang dan bawang daun dengan membuka lahan tanpa menggunakan metode teras atau sabuk gunung.
Ini saya pertama-tama ndak ada pembinaan tanaman, pokoknya nanam, Mas.
Tapi satu tahun ini kan ada perubahan.
Terus terasiringnya belum ada, Mas.
Jadi ini saya kira-kira 2017 ini, Mas, saya ada tujuan kira-kira masyarakat bersamaan pakai terasering.
Kalau enggak seperti itu, Mas, Danu ini nasibnya itu loh bagaimana, Mas, nasibnya.
Kekhawatiran Satumat memang menjadi keresahan orang Tengger di Ranupani.
Ancaman ekologi mulai lahan retak dan rawan longsor, lenyapnya danau,
Serta rusaknya ekologi Taman Nasional secara keseluruhan ada di depan mata.
Bisa dijelaskan apa dampak lingkungan dari pola tanam masyarakat di Ranupane ini terhadap ranu dan ekosistem di wilayah ini, Pak? Gini Mas, jadi kalau dampaknya emang luar biasa ya, dalam artian mungkin dari dampak sistem pengelolaan pertanian yang ada. Kayak mungkin dilihat di sana itu kan kelihatan banget itu ketika walaupun ada sapu gunung, sebenarnya kalau masyarakat aja mau pakai sapu gunung aja minimal.
Filter. Filter dalam artian ketika terjadi hujan, ya kan, air hujan itu tidak sampai membawa sedimen.
Membawa lapisan permukaan subur dari tanah itu yang larinya adalah ke danau semuanya.
Dan semuanya akhirnya sedimentasinya seperti ini. Ini bisa kita lihat di sini.
Ini tanah ini subur banget. Sama dengan yang Sama dengan ada yang di ladang.
Dan ini luar biasa, kandungan pupuknya sangat tinggi banget.
Pak, dampak dari pendangkalan ini?
Dampak pendangkalan yang pasti adalah hilangnya danau itu sendiri, yang pasti secara fisik ya.
Yang kedua, secara ekologi adalah ekosistem akan berubah.
Yang pasti akan berubah.
Dan ini danau ini dulunya kan 7 hektar lebih.
Sekarang mungkin tinggal 4. Tinggal 4 tersisa.
Pak, dengan kondisi seperti ini, kira-kira umur dari Ranu ini kalau tidak diubah pola tanam tinggal berapa tahun lagi?
Nah, gini pernah kita coba ya sedimentasi.
Kita coba ukur dari kita buat namanya sedimen trap ya.
Ukurannya kurang lebih bisa nampung sekitar 12 kubik.
Kipik itu hanya bisa penuh dalam waktu hanya sekali hujan.
Bayangkan kalau tiap hari hujan seperti itu, berapa kubik yang masuk ke danau.
Sedimentasi membuat ranu menjadi dangkal dan tersisa 4 hektare dari 7 hektare.
Pada 2012, kedalaman rata-rata Ranupani masih
dan di dunia ini ranu terdalam tinggal tiga meter
Saat ini titik terdalam tinggal 3 meter.
Selain dangkal, permukaan ranu juga dipenuhi gulma air jenis Salvinia molesta.
Penggunaan pestisida juga membuat kualitas tanah subur semakin menipis.
Tanah mengalami ketergantungan pada zat kimia.
Penggunaan pestisida pun serampangan.
Yang masuk ke danau dan membuat persebaran gulma air semakin masif.
4 tahun menjadi pendamping warga, usaha Andi membuahkan hasil.
Ia mengaku tidak sulit membuat warga sadar lingkungan.
Namun, masih sulit mengubah pola tanam.
Beberapa petani sudah membuat sabuk gunung dan teras agar tanah pertanian mereka.
Tidak terbawa masuk saluran menuju danau.
Warga Ranupani juga sudah rutin membersihkan permukaan danau dari gulma air.
2 tahun lalu, warga membersihkan danau selama 38 hari non-stop.
Dan berhasil mengangkat ratusan ton gulma.
Gulma itu kemudian diolah menjadi pupuk alami karena memiliki kandungan nitrogen tinggi.
Tua, muda, laki-laki, perempuan, berjibaku membersihkan danau yang menjadi denyut kehidupan mereka.
Warga Tengger sadar usaha mereka hanya berbuah sesaat.
Selama pola tanam mereka tak berubah.

pertama mereka berubah menjadi perempuan yang berubah

Penjor-penjor mulai dibuat.
Pemuda desa Ranupani berjibaku di malam hari membentuk ribuan janur menjadi penghias bambu.
Sebentar lagi, orang Tengger Ranupani menggelar hajatan yang dikenal dengan sebutan Festival Semeru.
Ini bukan sembarang festival.
Ada yang ingin.
Direngkuh selain hingar bingar dan kunjungan pelancong.
Lebih dari itu, mereka ingin memperkenalkan kembali tradisi luhur yang selama 3 dekade lestari di lereng Mahameru.
Orang taunya Ranupane ini hanya ke Semeru.
Di sini hanyalah desa transitnya saja.
Sebelum mereka ke Semeru. Mau nggak mau semua pengunjung melewati Desa Ranupane sampai ke pos pendakian.
Udah mentok. Mereka hanya lewat di desa.
Tidak tahu masyarakatnya gimana, kulturnya gimana, mereka nggak tahu.
Andi menginisiasi Festival Semeru untuk mengangkat desa Ranupani setara dengan desa Tengger lainnya yang sudah maju.
Kendalanya adalah orang Tengger Ranupani tidak paham potensi yang mereka miliki.
Mereka terlalu nyaman dengan apa yang mereka miliki saat ini, yaitu bertani.
Ada kerinduan yang terpancar dari orang Tengger Ranupani untuk bangkit dari rasa mindernya.
Mereka bergulat mewarnai festival dengan keteguhan.
Penjor, tumpeng, sampai berbagai tarian mereka persiapkan.
Usai jam sekolah, ratusan anak-anak berlatih jaranan dan bantengan.
Mereka berjalan menuju lapangan Ranupani yang jaraknya 2 km dari sekolah mereka.
Anak-anak Tengger ini berlatih menembus dinginnya suhu Ranupani yang bisa mencapai di bawah 0 derajat.
Melihat mereka berlatih seperti menyelami cara manusia Tengger mempertahankan peradaban di tengah lembah.
Ini kali pertama mereka berlatih jaranan.
Meskipun liuk tubuh tak begitu luwes, tapi usaha mereka menjadi ikhtiar mengawali lestarinya kesenian tradisional di tengah deru modernitas di desa Ranupani.
Merupakan tradisi yang tidak bisa lepas dari aktivitas warga suku Tengger.
Menurun dan rusak serta berlumpur mereka lewati. Hanya ada kebahagiaan.
Kebahagiaan dan antusiasme yang mereka perlihatkan.
tumpeng berisi hasil bumi yang mereka tanam setiap hari sebagai simbol dari wujud syukur warga tengger terhadap tuhan yang maha esa
Menarik karena di antara ratusan tumpeng yang dipanggul oleh para pemuda suku Tengger, ada satu.
Tumpeng yang dipanggul oleh kaum perempuan. Ibu-ibu.

Ibu dari dusun mana, Ibu? Sudah di jauh nggak, Bu, tadi jalan?

Ambang gerbang Ranupani, penari cucuk lampah menyambut.
Membuka jalan ribuan orang Tengger Ranupani dengan tarian mistis.
Doa-doa kembali disematkan.
Meminta restu sang pencipta agar festival berjalan.
Aroma dupa tercium kuat.
Para dukun desa kembali berdoa.
Yang ditunggu akhirnya tiba.
Anak-anak bermain jaranan.
Bocah-bocah ini.
Bermain disaksikan pengunjung dan orang tua mereka.
Kalau orang Ranupani yang dilestarikan itu kan emang jaranan.
Kayak seperti orkes, tayupan itu nggak seberapa senang gitu loh.
Yang lebih senang itu jaranan, Mas.
Jaranan Wahyu Kabupaten.
Tradisi bantengan juga dinanti penonton.
Ada pula adegan pemain bantengan ini kesurupan.
Adalah kesenian.
Ratusan tumpeng dimakan bersama.
Orang Tengger menyebut tradisi ini sebagai barian.
Para pengunjung pun diajak untuk menikmati tumpeng.
Gerimis tak menjadi penghalang mereka menikmati.
Makanan yang dibuat dari hasil bumi yang mereka tanam.
Barian tidak memberikan ruang bagi perbedaan.
Semua masyarakat Ranupani dan pengunjung makan bersama di tumpeng yang sama.
Ada pesan kuat yang melekat dari hajatan Ranupani ini.
Lihatlah, kami juga orang Tengger yang wajib kalian kenal.
Maka ketika festival ini telah rampung tergelar.
Denyut peradaban orang Tengger di Ranupani pun terus berdetak.